Saya seharusnya nggak cuma diam.
Saya bisa mencegah dan menghentikan perang.
Bukan cuma diam.
Akang mau turun lagi?
Saya belum tahu harus apa.
Indikasi bahwa ini cuma rekayasa sangat kuat.
Pasti ada sesuatu yang lebih besar.
Dari sekedar memberi pekerjaan menagih hutang.
Belum pernah nyari kerja?
Belum pernah dapat.
Tapi harus bayar.
Kamu gak mau?
Bukan gak mau.
Nggak ada uang.
Ini kamu lagi di interview.
Serius kamu teh mau jadi copet apa enggak?
Serius atuh, Kang.
Jawab atuh pertanyaan teman saya.
Kamu lemah iman.
Iya, saya lemah iman.
Kamu pengangguran, miskin, dan lemah iman.
Berarti kamu cocok buat jadi copet.
Nanti ada yang mau diomongin sama Ujang.
Ubed sama saya udah nggak ikut jualan kerudung lagi.
Ube tetap jualan cilok.
Saya jadi pengangguran lagi.
Si Gobang sudah baikan.
Akang udah besuk Kang Gobang?
Kan kemarin saya udah bilang mau ikut.
Kenapa nggak diajak?
Yaudah, kamu ngelamar kerja lagi aja.
Ah, waktu itu juga gagal terus.
Atau kita buka usaha berdua.
Satu dua hari ini.
Gobang sudah boleh pulang.
Alhamdulillahnya buat gobang atau buat kopi?
Buat Kang Gobang, buat kopinya juga.
Bulan puasa kemarin kita jualan baju muslim di Tegalega.
Gimana kalau sekarang kita jualan baju muslim lagi?
Sekarang bukan bulan puasa.
Kalau bukan bulan puasa, memangnya nggak boleh jualan baju muslim?
Bukan gak boleh.
Kalau bulan puasa.
Keimanan orang umumnya meningkat.
Permintaan terhadap baju muslim juga meningkat.
Kalau bukan bulan puasa.
Keimanan orang umumnya menurun.
Permintaan terhadap baju muslim.
Biasanya juga ikut menurun.
Terus kalau Kang Gobang pensiun, nanti dia mau kerja apa?
Setahu saya, dia masih penasaran buat nyoba usaha lele.
Gak mau ah.
Terus apa dong?
Kita jualan kayak Ubed.
Tapi bukan cilok.
Kita jualannya nggak di pinggir jalan.
Kita nebeng di depan kafe, join sama yang punya kafe.
Jadi pengunjung kafe, selain bisa makan makanan yang ada di kafe,
Nanti nggak malah jadi bersaing.
Justru bisa saling mendukung.
Kita omongin dulu, biar satu pikiran.
Antara kita sama yang punya kafe.
Senyum itu artinya oke.
Pulang dari rumah sakit.
Saya ketemu Kang Idris di pasar.
Ini sudah perang.
Jangan ada perang.
Kata Kang Idris.
Saya seharusnya nggak cuma diam.
Saya bisa mencegah.
Dan menghentikan perang.
Bukan cuma diam.
Akang mau turun lagi.
Saya belum tahu harus apa.
Indikasi bahwa ini cuma rekayasa.
Pasti ada sesuatu yang lebih besar.
Memberi pekerjaan menagih hutang.
Kemudian terjadi kekerasan.
Kepada orang yang memberi pekerjaan.
Kepada Firman Safitra.
Kemudian kita minta keterangan.
Selamat datang di kantor pusat.
Yang sekaligus juga merupakan.
Kampus Academy of
Bandung Copet.
kampus kondisi medan
Ke Sumedang.
Kamu memang sudah mantap.
Menjadi copet. Dua.
Kamu, Arman dan Nana.
Belajarlah dengan sungguh-sungguh.
Jangan mengecewakan kedua orang tua kamu.
Orang tua saya justru kecewa kalau tahu saya jadi copet.
Maaf, saya nggak tahu kalau orang tua kamu masih mainstream.
Masih berpola pikir seperti orang lain pada umumnya.
Teh Kinasi ke mana?
Jemput anak-anaknya sekolah.
Besok pagi harus dinas.
Nanti sore atau malam kita sudah berangkat ke Jakarta.
Ya udah, kamu makan dulu, istirahat dulu.
Kamu masak apa?
Biasa, telur ceplok.
Harusnya pakai alat yang dijegrek, biar rapi.
Yang di gini.
Ini cengek sama kecapnya.
Cek, kata Titin, kita harusnya pakai alatnya nih jegrek.
Biar ngerapetin atas plastiknya rapi.
Alat yang dijegrek yang gimana maksudnya?
Yang di gini.
Bener nggak, Tin?
Yang di gini.
Maksud saya bentuk alatnya yang seperti gimana?
Yang seperti buat motong kertas di tempat fotokopi.
Saya dari tadi duduk di dekat rumah si Kemod.
Dia belum kelihatan pergi atau pulang.
Gak langsung ke rumahnya aja?
Nunggu dia keluar rumah.
Terus saya ikutin.
Saya nggak ngehajar dia di depan keluarganya.
Tungguin terus aja kalau gitu.

Menungguku adalah perbuatan yang sia-sia.
Kamu dari tadi pagi.
Terus aja baca puisi.
Gak makan, gak mandi.
Imas kapan
Keluarga Imas sama keluarga.
Dik dik. Kang, Di rumah sakit sudah ada Kang Murad. Ya.
Saya mau pulang dulu. Siap-siap. Besok mau.
Ke Sumedang. Iya.